Bimo, jangan tinggalin aku dong, Bimo.
Ini mau gua.
Ini balasan dari gua.
Tuh cowok ngeselin banget ya.
Harus banget ya?
Bibo dipukulin orang.
Bimo di mana sekarang?
Kok kamu gak nolongin duluan?
Yaudah, mendingan kita ke sana.
makasih ya mas ya
Ya ampun Bimo.
Makasih, Mas ya. Bimo.
Bimo, jangan tinggalin aku dong, Bimo.
Aku juga sayang sama kamu.
Lakuin ini, kamu gak bakal jujur sama aku.
Jahat tau gak? Meka.
Meka, Meka, Meka. Aku gak bermaksud buat kamu marah. Kok Bimo nggak ada ya? Misi, Mbak.
Pikir itu Bimo.
jangan dengar dengar oke
kok bimbo gak ada ya